Imas ke pasar.
Hati-hati di jalan.
Eh, Syahrini.
Kamu sudah datang, Ici?
Baru juga berapa kali, Mak.
Kenapa sih Neng terburu-buru?
Kayaknya mah takut terlambat.
Bangunnya kesiangan.
Ada yang lucu?
Iya.
Kemarin Teh Kinasi sama Kang Bakti udah sepakat buat balik Bandung.
Tinggal di sini.
Kamu yang usul ke Teh Kinasih?
Teh Kinasi yang punya ide.
Aku sih seneng aja.
Jadi ketemu kamunya nggak cuma seminggu sekali.
Bisa setiap hari.
Iya, Teh Kinasi juga bilang gitu.
Biar kita cepat punya anak.
Baru datang Kang Gobang.
Basa-basi weh atuh Kang Gobang.
Sudah di rumah.
Sarapan dulu atuh, Kang.
Berakit-rakit ke hulu.
Berenang-renang ke tepian.
Minum kopi dahulu.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Selamat pagi, Bos.
Garut, Garut, Garut.
Ada Teh Imas di pasar.
Belum bisa kalau segitu.
Boleh nggak?
Saya nggak tahu.
Gimana cara memantau pasar.
Saya juga belum tahu.
Harus gimana lagi mencerai beraikan Murad sama Pipit.
Untung di terminal masih ada si Kemot.
Si Kemot ternyata masih kontak sama Jamal.
Iya, yang saya lihat kemarin sore sih gitu.
Yang satu orang lagi, kamu nggak kenal?
Mamam dulu, Jenggo.
Tadi Mas ke sini?
Iya, tapi nggak tahu terus belanja apa lagi.
Mungkin ke tukang daging.
Soalnya tadi beli kol, kentang sama wortel.
Dimas nggak ada.
Kamu di pasar?
Udah pulang, baru aja naik angkot.
Masa kamu gak lihat Imas keluar dari pasar?
Kemot masih gabung sama Jamal.
Ditolak sama perempuan, Kang Bro.
Apa, Kang Bro?
Cuma gara-gara saya nggak lihat Teh Imas keluar dari pasar.
Mungkin karena tadi saya lagi sibuk ngurus parkir.
Soal Teh Imas keluar dari pasar, terus saya nggak lihat.
Kan nggak ada hubungannya sama tanggung jawab saya ngurus parkir.
Tapi saya dimarahin, Mas Bro.
Saya mau cari sesuap nasi dulu.
Euis.
Iuran. Terima kasih. Sami-sami.
Ada yang ngasih atau enggak.
Bukan cuma dikasih telapak tangan.
Tapi muka saya nggak dilihat.
Saya dapat kabar dari Kang Gobang.
Masih gabung sama Jamal.
Terus aktif lagi di terminal.
Itu strategi Jamal.
Supaya dia masih punya orang di terminal.
Supaya nggak tambah rumit.
Apa langsung harus saya ajar aja dua-duanya?
Itu memang pancingan.
Standby dulu aja.
Kang Murad tahu situasinya.
Dik dik ngasih tahu.
si kemod masih sama si jama

Nol.

Aja lah.
Sudah lama nggak olahraga.
Itu mah bagian saya.
Baiklah kalau begitu.
baiklah kalau begitu
baiklah kalau begitu
Izin dari dinas kesehatan buat kecimpring kita belum keluar.

Sertifikat halal dari.
Logo buat kicimpring Kang Mus udah di ACC sama.
Dirjen Hak Atas Kekayaan Intelektual.
Memang butuh waktu.
Nggak kayak makan cengek.
gak kayak makan cengek
Kamu gak kerja?
Nanti siang sampai malam.
Udah dapat orang buat bantu kamu di sini.
Kamu mau nggak bantuin saya jualan kerudung?
Ya nggak mau aja.
Masa nggak ada yang mau?
Bukan gak ada yang mau.
Saya bukan gak suka di sini.
Atau nggak mau bantu kamu.
Ini perintah terakhir Kang Mus sebelum dia pensiun.
Saya udah nggak boleh di sini lagi.
Iya, saya tahu.
Bukannya sok tau.
Saya memang tahu.
Kalau kamu memang gak suka sama Diza.
Saya juga sebetulnya harus pergi dari sini.
Tapi saya nggak mungkin pergi dalam situasi begini.
Selain itu, saya nggak tahu harus pergi ke mana.
Sebetulnya aku mau ke kampus.
Tapi sengaja mampir dulu ke sini.
Mau jajan cilok apa nanyain kerudung?
Kalau mau nanyain kerudung kan bisa lewat telepon.
Berarti mau jajan cilok.
Makasih udah mampir.
Aku bukan gak suka sama Diza.
Tapi khawatir karena Ubed itu suka sama Diza.
Ya biarin aja tuh.
Masalahnya, menurut aku,
Ubed itu bukan cuma suka.
Tapi jatuh cinta.
Apa salahnya kalau Ubed jatuh cinta?
Tapi aku nggak tega kalau nanti Ubed patah hati.
kalau kamu gak mau bantu ubed
Bantuin jualan kerudung gak apa-apa.
Saya pergi dulu.
Mau jualan kerudung.
Kapan keluar dari penjara?
Udah seminggu, Bos.
Si Enang sudah keluar juga?
Di mana dia sekarang?
Sejak sama-sama keluar dari penjara.
Saya nggak ada kontak sama sekali.
Saya sama dia sama.
Sama udah gak pakai nomor yang lama.
Mari kita ngobrol di tempat yang lebih aman, nyaman, tentram, dan bersahaja.
Saya masih di sini.
Kantor pusat sekaligus kampus Academy of Copet.
Kenapa saya memilih tempat ini?
Dan kenapa saya masih betah di sini?
Karena tempat ini adalah tempat yang aman, nyaman, tentram, dan bersahaja.
Sekarang bos punya anak buah berapa orang?
Gak ada yang kamu kenal.
Semua perempuan, semua cantik, dan semua mengecewakan.
Prestasi mereka dalam kegiatan copet mencopet kurang bisa dibanggakan.
Selain itu, tidak satupun dari mereka yang semua perempuan itu mengerti kalau saya ini duda.
Padahal sudah berkali-kali saya memberi kode.
Di toko sepatu.
Di toko sepatu mana?
Gak ada, kenapa gitu?
Aku boleh main ke sana?
Toko sepatu mah tempat beli sepatu, bukan tempat main.
Lewat aja tuh.
Boleh kalau lewat aja mah.
Boleh, tapi bawa uang.
Siapa tahu ada sepatu yang cocok.
siapa yang baru sama nelfon
Ya punya lah.
Dia mau ke sini.
Mau beli sepatu?
Aku udah bilang sih supaya dia bawa uang, biar kalau ada sepatu yang cocok, dia bisa beli.
Lagi di mana?
Dari kantor kamu?
Iya, deket. Kenapa?
Udah makan belum?
Udah lapar belum?
Dari tadi lapar mah.
Kenapa nggak makan kalau udah dari tadi laparnya?
Nunggu ada yang nelpon terus mau neraktir aku makan.
Kalau punya uang mah nggak nunggu ada yang traktir.
Aku dengernya seneng, sekaligus sedih.
Seneng karena ada yang mau neraktir, sedih karena sekarang motor aku lagi mogok.
Kamu sudah lapar?

Yuk.
Halo. Kamu di mana? Masih di kantor. Aku udah sampai. Memangnya motor kamu udah bisa
Jalan. Motornya nggak bisa jalan, tapi aku bisa. Kamu jalan kaki? Iya. Ya udah, tunggu.
Mau ke mana? Makan. Sama temen? Iya. Perempuan? Laki-laki. Selamat makan. Dah.
Sudah mau pesen makan? Belum, masih nunggu temen. Mungkin mau pesen minum dulu? Enggak, masih nunggu.
Kamu bukannya belum lapar?
Kok belum pesen makan? Nunggu kamu. Kan bisa pesan minum dulu. Nunggu kamu. Takut aku.
Nggak dateng, terus nggak ada yang bayarin ya? Gak usah.
Udah pesen lagi. Persiapan.
Kok nggak bilang assalamualaikum? Belum, bukan enggak. Ya udah sekarang.
Bilang assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Halo? Iya. Jadi ke tempat aku nggak? Jadi, aku makan dulu. Ya udah, nanti aja kalau Kang Murad sudah.
Selesai makan. Oke. Ada janji? Iya. Sama siapa? Ranti, kamu jangan cemburu. Cuma teman biasa.
Kita harus pergi. Sabar. Bukan saya yang harus sabar. Kamu yang harus cepat.
Makan kenapa merengut? Bukan merengut, lagi mikir. Mikir mau beli rumah di mana? Bukan, lagi.
Mikir anak buah Akang. Ini di rumah, harusnya yang dipikirin ini. Kalau mau mikirin anak buah.
Apa yang harus Akang pikirin? Masa masih nanya aja? Kan Akang udah tahu Nining pengen punya rumah baru.
Ditunggu kembaliannya. Iya. Terima kasih udah nraktir aku. Kapan giliran kamu nraktir aku?
Nanti kalau aku ada rezeki. Kamu jangan ngomongin soal rumah terus. Kenapa?
Akang memang udah gak setor lagi sama.
Kang Mus, uang dari anak buah Akang.
Di Akang. Tapi itu bukan berarti kita bisa beli rumah, masih jauh. Kan kredit. Sama.
Akang niatin buat usaha lele. Akang mau pensiun.
Akang udah enak di terminal. Ngapain?
Mau pensiun.
Kamu bangga sama kerjaan Akang sekarang?
Bukan masalah bangga atau nggak bangga.
Nining udah bosen tinggal di rumah kontrakan.
Om, bakso cuankinya dua.
Kamu kenapa nggak pakai kerudung?
Kalau pakai kerudung, kamu pasti kelihatan lebih cantik.
Om, saya masih anak-anak, jangan dirayu.
Saya bukan ngerayu, kasih tahu.
Kamu punya kakak perempuan?
Pakai sambal gak?
Kalau mau pakai kerudung, bilang kerudungnya beli di Om Ubed aja.
Om Ubed jualan cilok sambil jualan kerudung.
Iya, harusnya Om Ubed jualan cilok sambil jualan minuman.
Biar yang habis makan cilok, kalau mau beli minum, beli minumnya di Om Ubed juga.
Tadi kamu kenapa ke sekolah terlambat?
Gak ada yang bangunin.
Gak pakai alarm.
Pake, tapi nggak kedengeran.
Kenapa mama kamu gak ngebangunin?
Gak boleh sama bapak.
Soal bangun pagi, itu tanggung jawab aku katanya.
Soal terlambat ke sekolah juga tanggung jawab aku.
Bapak kamu itu orangnya disiplin apa nyebelin sih?
Semoga berhasil, Jang.
Tapi kalau yang benar-benar mau kerja, punya tanggung jawab, bukan mau kelihatan jadi jagoan, itu yang susah.
Makanya saya minta bantuan Kang Murad.
Kang Pipit mau ngerjain siapa?
Masih suka judi nggak?
Udah enggak sekarang mah.
Masih suka minum nggak?
Masih itu mah kalau haus atau kalau habis makan.
Maksud saya minuman keras.
Buat karyawan baru masih belum ada.
Akang baru mau minum kopi.
Jangan ditanya dulu.
Sok atuh minum dulu kopinya.
Oke, sekarang kamu boleh nanya.
Kan tadi udah, tinggal Akang jawab.
Ulangi lagi pertanyaannya, tadi mah nggak sah.
Buat karyawan baru masih belum ada.
Besok suruh ke sini aja.

Bisa titip jual kecimpring?
Gimana ya biar nggak sering ngadat?
Jual aja, Kang. Beli yang baru.
Saya lagi banyak masalah, Kang.
Masalah kerjaan sama masalah rumah tangga.
Terus masalah apa lagi?
Itu aja, Kang.
Kalau masalahnya cuma masalah kerjaan sama masalah rumah tangga.
Berarti masalahnya cuma dua.
Nggak banyak, Gobang.
Maksudnya berat buat saya, Kang.
Saya perlu pencerahan dari Akang.
Jadi kamu sekarang lagi mendung?
Saya butuh masukan dari Akang, pertimbangan Akang.
Yang aneh, dompet aku yang kecopetan itu bisa balik.
Dibawa sama temennya Diza.
Sebetulnya bisa dibilang teman aku juga.
Soalnya aku udah kenalan.
Jangan-jangan temannya Diza itu yang teman kamu juga.
Itu temennya copet yang nyopet dompet kamu.
Neng, mau beli kerudung?
Enggak ah, dia orang baik.
Jualan kerudung dari Diza.
Mungkin dia orang baik, tapi temennya bukan orang baik.

Waalaikumsalam.
enggak wheat sih lihat ya
Bye.
Selamat datang kembali untuk ikut meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Jadi mau ikut jualan kerudung?
Aku juga mau dong.
Akang mau ketemu si Gobang.
Hati-hati di jalan.
Kita udah pernah ketemu kan?
Anak buah Kang Mus kan?
Mantan, Kang Mus sudah pensiun, saya juga.
Pensiun dari mana?
Kita ngobrol di dalam.
Dulu saya kerja ikut Kang Mus.
Kang Mus ikut Kang Bahar.
Tergantung perintah Kang Mus.
Termasuk perintah ngebuntutin Kinanti waktu dia pergi sama saya.
Tapi sekarang saya udah gak ikut Kang Mus lagi.
Ini jualan sepatu.
Kang Mus pergi, Ce.
Iya, katanya mau ketemu Gobang.
Anak buah saya, si Kemot, jadi alatnya Jamal.
Itu cara lama.
Sejak zaman kompeni.
Memanfaatkan pengkhianat untuk mengalahkan lawan.
Sama si Jamalnya sekalian.
Tapi kan Akang pernah bilang jangan sampai ada perang.
Sudah berapa kali kita coba mengacaukan pasar, terminal, jalanan.
Hati-hati kalau bicara.
Kalau kamu nggak bisa menghandle Jamal, anak buah Jamal, tanpa harus perang, tanpa risiko harus ada korban.
Kamu mundur aja.
Kamu gak harus ada di sana.
Di bisnis kamu sekarang.
Kamu kan pernah punya rencana mau usaha lele.
Mungkin sekarang waktunya.
Masalahnya istri saya nggak setuju.
Saya pensiun dari terminal.
kamu yang berdiri di depan
jangan berdiri di depan
Kamu yang berdiri di depan.
kamu yang berdiri di depan
Jangan bikin istri kamu terpaksa menurut.
Tapi bikin dia percaya.
Itu yang susah, Kang.
Susah kan bukan berarti nggak mungkin.
Lagi pula, kalau hidup nggak ada susahnya.
Gak ada perjuangannya.
Kalau nggak ada perjuangannya, nggak rame.
Biarpun susah untuk menghancurkan semua bekas anak buah Muslihat.
Boleh, Be.
bukan sulit untuk berbincang

braking deputy dengan kamu